Usai melakukan kunjungan kerja ke Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Menurut Aira sih, kekah tuh hewannya cantik, keren, warnanya juga unik.
Kami ada suatu wadah atau apa ya.